Berawal dari coba-coba membuat miniatur sepeda untuk hiasan di rumahnya.
Seorang pemuda asal Karawang, Jawa Barat kebanjiran pesanan dari berbagai daerah di Indonesia.
Tidak hanya itu, miniatur sepeda buatannya bahkan tembus ke pasar Eropa, Amerika, dan Asia.
Setiap bulan ia mampu meraup keuntungan hingga puluhan juta rupiah.
Dari hobinya bermain sepeda bersama temannya dan mencoba membuat replika miniatur sepeda miliknya.
Yudi Hermawan, pemuda asal Kosambi, Karawang, Jawa Barat.
Kini kewalahan menerima berbagai pesanan miniatur sepeda.
Selain mengerjakan pesanan dari berbagai daerah di Indonesia,
Miniatur sepeda buatannya juga tembus pasar internasional.
Seperti Australia, Inggris, Italia, Prancis, Chile, Brazil, Singapura, Malaysia, dan Filipina.
Caranya kita udah sampai ke Chili, sampai negara Chili, ini ke Hong Kong, banyak negara sih Om yang mesen.
Hampir di.
Iya, Eropa.
Semua Jerman, Inggris.
Untuk kisaran harganya sendiri?
Harganya untuk Eropa kita kasih harga $85.
Untuk Amerika seperti Chili, Brazil itu kita kasih harga 92 dolar.
Kisaran berapa? Rupiahnya itu sekitar sejuta atau 1.200.000.
Agar memuaskan konsumen, miniatur sepeda dibuat semirip dan sedetail mungkin dengan aslinya.
Mulai dari shock breaker, sasis, ban, hingga aksesoris sepeda.
Bahan dasar pembuatan miniatur sepeda mini tersebut.
Yudi menggunakan sedotan sebagai sasis.
Kawat tembaga kabel untuk stang.
Selang mini untuk ban.
Dan jari-jarinya dari sapu ijuk.
Sementara untuk memasarkan produk miniatur sepedanya,
Yudi menggunakan media sosial.
Selain menjual lusinan,
Yudi juga menerima pesanan satuan.
Satu miniatur sepeda dibanderol Rp300.000 untuk pasar lokal.
Dan 1 juta hingga.
Rp1.250.000 untuk pasar Amerika, Eropa, dan Asia.
Harga tersebut belum termasuk ongkos kirim.
Dalam setiap bulannya.
Ia bisa mengirim 50 unit miniatur sepeda dengan keuntungan hingga 50